Dan kita beralih ke informasi lain, Dahlan Iskan, terdakwa kasus penjualan aset BUMD PT Panca Wirausaha menangis saat membacakan pledoinya di Pengadilan Tindak Pidana Korupsi Surabaya di Jalan Raya Juanda, Sidoarjo, Kamis sore.
Dan penasehat hukum terdakwa juga memohon majelis hakim membebaskan Dahlan dari segala dakwaan jaksa penuntut umum.
Di depan Majelis Hakim Pengadilan Tipikor Surabaya yang diketuai oleh Tahsin, Dahlan Iskan membacakan nota pembelaannya sebanyak 5 halaman.
Dalam pembelaannya, ia menyangkal telah merencanakan dan menggunakan hasil penjualan aset PT PWU yang menyebabkan kerugian negara hingga miliaran rupiah.
Pada akhir pembacaan pledoinya, Dahlan pun menangis dan mengucapkan terima kasih kepada istrinya yang tidak dapat hadir karena sakit.
Juga saya mengucapkan terima kasih di sela-sela sakitnya itu istri saya tidak berhenti-berhentinya berdoa untuk saya. Dan saya.
Ingat bahwa seandainya istri saya bukan dia, saya tidak mungkin mencapai tingkat ini.
Setelah Dahlan membacakan pledoinya, Yusril Ihza Mahendra sebagai kuasa hukumnya melanjutkan pembacaan nota keberatan Dahlan Iskan.
Kuasa hukum pun meminta majelis hakim membebaskan Dahlan dari segala tuntutan jaksa penuntut.
Umum. Dan karena itu kami mohon kepada majelis hakim untuk membebaskan Pak Dahlan Iskan dari segala dakwaan jaksa penuntut umum.
Maupun subsidiar, atau setidak-tidaknya melepaskan dari segala tuntutan hukum.
Rencananya, sidang putusan kasus yang membelit mantan Menteri Badan Usaha Milik Negara ini akan digelar pada 21 April mendatang.
Riko Hardiansa, Sidoarjo.